Serbu diskon hanya di Motion Pay. Pang bing bung yuk pulang kampung. Pang bing bung yuk.
Dalam menjaga kemakmuran masjid ini.
Dari saya sendiri, saya berjanji.
Setelah Lebaran ini.
Saya akan memakmurkan masjid ini.
Seperti apa yang Nabila lakukan.
Dan saya menyesal atas apa yang telah saya lakukan selama ini.
Mohon maaf ya atas kesalahan kita selama ini.
Ya udah Pak Akbar kalau gitu.
Kita semua pamit dulu ya.
Soalnya udah malam, Pak.
Dan seluruh pengurusnya.
Mengucapkan terima kasih yang luar biasa.
Kepada Nak Boy dan teman-teman yang ada.
Buat lo sama anak-anak jalanan semuanya.
Kita selalu terbuka atas kehadiran kalian di sini.
Dan kita juga mau ngucapin terima kasih banget pada kalian semua.
Yang udah menjaga kemakmuran masjid di kampung kita ini.
Yang ngejaga kemakmuran masjid kampung ini.
Yaudah kalau gitu kita pamit ya.
Barat Sky.
Selamat lebaran semua.
Ya, makasih semua ya.
Aduh, Adinda cantik.
Sekarang kita lanjutin takbirannya.
Akbar. Allah.
Sama kalau kalian takut.
Saya ajak pulang.
Pak Ustadz, saya terima kasih sekali Pak Ustadz sudah membantu cucu saya.
Kalau nggak ada Pak Ustadz, entah bagaimana nasib saya.
Dan maafin saya, Pak Ustadz, atas perbuatan saya selama ini.
Jangan kamu sesali yang sudah terjadi.
Yang terpenting sekarang adalah kamu harus semangat untuk melakukan hal-hal kebaikan.
Selalu meminta pertolongan pada Allah.
Dan jangan lemah. Apa pun yang menghadangi jalan kamu.
Jangan kamu sesali.
Tapi terimalah dan katakan pada dirimu bahwa semua adalah kehendak Allah.
Dan karena kehendaknya lah semuanya bisa terjadi.
Dan saya terima kasih Pak Ustadz udah ingatin saya dengan Allah.
Jangan berterima kasih sama saya.
Tapi pada Allah.
Karena Allah yang sudah membukakan pintu hati kamu.
Dan kamu bisa bertemu dengan Oma.
Kamu bertemu sama.
Saya.
Hakikatnya adalah kehendak Allah.
Kamu mendapatkan hidayah.
Dan dapat bertemu dengan Oma lagi.
Itu pun karena Allah.
Tidak ada kejadian sekecil apa pun di dunia ini.
Tanpa kehendak Allah Subhanahu.
Saya mau belajar agama dengan Pak Ustadz.
Masya Allah, Alex.
Kenapa kamu ngomong begitu?
Tentu saja boleh.
Kenapa saya harus melarang orang yang ingin berhijrah?
Kenapa saya ingin melarang orang yang ingin melampiaskan kerinduannya kepada Allah?
Kapan pun, jam berapapun.
Oke kalau gitu.
Terima kasih, Pak Ustadz.
Ayo banteng.
Gak apa-apa.
Tunggu nanti hati-hati.
Sabar, sabar, sabar.
Ibu kota ya.
Lahir batin ya, Pak.
Pak.
Hati-hati. Amin.
Silakan. Saya mudik dulu.
Hati-hati, Bella.
Donat.
Pak, pamit. My friend.
Amir baru nyusul. Gimana?
Gimana orang berangkat aja bareng. Ya Allah. Aduh, Pak, terus.
Semoga Bu Dona di busnya tenang ya. Anu mana makanan di sana semua. Iya.
Guys, alhamdulillah ya, apa yang kita lakuin semuanya lancar. Alhamdulillah.
Dan ada yang bikin gue seneng banget.
Ya, Fahri CS kan selalu gangguin kita.
Ribut lah sama kita.
Nyari perkara lah sama kita.
Tapi alhamdulillah banget dia dapat.
Dan dia malah mau bantuin.
Masjid dia sendiri biar ramai.
Di kampungnya itu.
Dan tujuan kita tuh gak sia-sia.
Ada hasilnya gitu kan.
Buat halal bihalal anak jalanan, enaknya kapan?
Besok atau lusa?
Ya, gue sih tahu kalian kan pada sibuk.
Mau silaturahmi sama keluarga kalian.
Atau nggak sama saudara kalian.
Ya mungkin halal bihalalnya hari kedua aja kali ya.
Ya, kalau gue sih anak-anak oke, gue ikut lah.
Ya kalau Babe kan cuma ikut doang.
Kalau gitu halal bihalal kita lusa ya, Boy.
Ya palingan sore aja kali ya kita ngumpul di sini ya.
Yaudah yuk.
Sampai ketemu hari kedua, oke?
Babe juga langsung balik juga nih.
Banyak urusan juga di rumah.